Debbie, kok semua perhiasannya dipakai?
Kan kamu belajarnya di sini sama Ibu Guru Yola.
Iya, Pa. Debbie pengen terlihat cantik dan pintar di matanya Bu Guru Yola.
Jadi Bu Guru Yola sayang sama Debbie, biar Debbie terlihat istimewa.
Oh, kamu udah pasti istimewa dong. Mana ada sih anak-anak di sini yang perhiasannya sebanyak kamu? Gak ada.
Iya, Pak. Tapi Debbie udah cantik belum?
Oh, udah pasti paling cantik dong. Anak siapa dulu?
Coba lihat.
Kalau kita nikah nanti, kita teh mau tinggal di mana, A?
Kan emak teh gak mau kalau Aa harus tinggal di rumah.
Bapak teh juga nggak mau kita tinggal sama bapak.
Kita cari rumah kontrakan aja nya.
Di mana? Dede gak mau kalau harus jauh dari emak, A.
Biar dede cantik tetap deket sama emak.
Biar dede cantik bisa ngerawat emak, kita cari rumah kontrakan di sekitar Cidahu aja.
Makasih ya, A.
Tapi nanti Aa teh jadi jauh atuh kerjanya.
Gak apa-apa atuh Dede cantik.
Kan Asobri ada motor dinas.
Berarti nanti kita teh harus cari kontrakannya yang murah.
Supaya gaji Aa teh cukup.
Iya, nanti kita carinya.
Ya sudah, sekarang makan dulu.
Lagi. Atau udah tahu nggak punya.
Koswara aya aya.
Saya teh selalu kagum sama orang yang pemberani, punya prinsip, apalagi teh dia perempuan.
Asih ya Kang Bos.
Ada deh, rahasia.
Kelihatan pasti asik.
Prasangka kita pada Allah kadang keterlaluan. Tepatnya tidak tahu malu.
Dengan mudah kita bilang Allah itu murka, Allah itu marah.
Padahal Lolo mah tidak pernah marah.
Apa yang kita panen adalah apa yang kita tanam.
Alam tidak membuat bencana.
Alam hanya menyesuaikan diri dengan kerusakan yang kita bikin.
Alam menyesuaikan diri dengan caranya yang kita sebut sunatullah.
Gunung meletus, tanah longsor, banjir.
Setelah itu, dengan sunatullah, alam kembali memakmurkan.
Tapi kemudian orang-orang yang tidak tahu malu, orang-orang yang tidak bersyukur, orang-orang yang tidak pernah belajar sejarah akan merusaknya kembali.
Iya benar, Pak Ustadz.
Wawasan Pak Ustadz semakin luas.
Iya, Pak Ustadz.
Waktu zuhur sudah masuk.
Iya, Pak Ustadz.
Allahu Akbar, Allah.
Udah lama tidak bikin puding buat si Pebri.
Kalau kamu buat puding, biasanya toppingnya dikasih apa, Kum? Potongan-potongan buah gitu.
Dia potongan-potongan buah.
Tapi kalau misalnya puding coklat saya cuma kasih susu.
Kalau saya mah dikasih keju toppingnya.
Enak, Debbie juga suka.
Udah doi, doi, udah.
Kamu gak akan ngerti omongan mereka.
Saya sering bikinin puding buat Jeniper.
Jangan suka ngeremehin si Idoy.
Emangnya kamu jatah uang belanja dipegang sama Mas Suha.
Mak, ada apa, Mak?
Gak lihat jam apa? Udah jam berapa ini?
Kalian juga nggak inget jemput anak apa?
Astagfirullahaladzim ya, Ma. Aceng lupa, Aceng jemput Edward sekarang ya, Ma ya.
Sekarang semuanya. Assalamualaikum.
Setiap hari harus diinget.
Tin, kayak anak kecil.
Itu ada taksi.
Jangan-jangan itu Neneng.
Neneng.
Teteh bener.
Itu Neneng. Gusti.
aku gua muat alih

Waalaikumsalam, Neneng.

habis beliau saya rifyacional
dilemma persiksa bre
Jangan.
Alhamdulillah kamu selamat sampai Ciraos.
Selamat datang ya, Neng.
Kami cukup kaget dengar Neneng mau pulang.
Biru baru mendapat kabar dari majikan Neneng kemarin sore.
Neng teh sengaja nggak bilang-bilang ke Biro.
Biar warga Ciraos nggak heboh gitu nyambut kedatangan Neng.
Neng teh nggak lupa bawa oleh-oleh buat Pak Mustaqim dan Ceu Yoyo.
Pak, taksinya belum bayar, Pak.
Ronaldo ke mana, Ma?
Ronaldo teh lagi tidur.
Yaudah yuk, Ceu Yoyo, Pak Mustaqim, kita masuk.
Kita talking-talking di dalam.
Kok semua perhiasannya dipakai?
Kan kamu belajarnya di sini sama Ibu Guru Yola.
Iya, Pa. Debbie pengen terlihat cantik dan pintar di matanya Bu Guru Yola.
Jadi Bu Guru Yola sayang sama Debbie.
Oh, kamu udah pasti istimewa dong.
Mana ada sih anak-anak di sini yang perhiasannya sebanyak kamu?
Iya, Pak. Tapi Debbie udah cantik belum?
Oh, udah pasti paling cantik dong.
Anak siapa dulu?